9 hampir Mi.
Aduh, telat dong nih.
Lu sih ngorok aja tidurnya ah.
Ya Umi juga sama lah. Ah, gua makan ngorok, enak aja.
Aduh, Bah.
Ambil sendiri ah.
Gua ambil sendiri.
Ada nasi, Bah.
Udah gua buka.
Apa sih?
Ya udah semua lengkap.
Teh manisnya semua.
Pada ke mana ya, kok sepi?
Be, tadi Joni ketiduran di tempat Joni biasa mangkal.
Masya Allah, segitu ketidurannya loh.
Tadi di tempat mangkal Joni ada anak baru, Be.
Babe tau gak be namanya be?
Sekarang siap-siap nih.
Ala rizqika aftartu.
Lah, abang sama Mpok.
Ah, bodoh ah, bangun nggak.
Kebetulan lu pulang.
Tuh abah lu tuh. Cing, maaf ya, Cing, Rum buru-buru.
Banget Rum mau terawih ya, maaf ya. Gimana sih ngomong belum kelar, main tinggal aja. Abah sama uminya kan.
Buka puasa. Bodoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki.
An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar.
Rum, ngomong-ngomong, Umi lu ke mana sih, kok nggak kelihatan taraweh? Rum nggak tahu, Ma.
Kok nggak tahu sih?
Ya tadi sih pas Rum pulang ke rumah, Umi udah nggak ada.
Kirain Rum Umi udah duluan ke sini, tapi ternyata nggak ada juga.
Mungkin dia perginya ke mana gitu ya.
Oh iya, Rum. Besok jadi kan pendaftaran sanlat itu?
Gue yakin pasti peminatnya banyak.
Apalagi nanti kan dikasih ikro, dikasih kerudung, dikasih peci.
Ini tidur lasak bener.
Dari dulu sampai sekarang kagak berubah juga.
Rasanya kenapa hari ini puasanya lama bener ya?
Kayaknya tadi lama bener tidurnya, tapi kok belum maghrib juga nih.
Udah sore nih, Mi, bangun nih.
Jam berapa sih sekarang, Mbah?
Juga sama lah. Ah, gua makan ngorok.
Aja lu ngomong.
Aduh, Bah.
Minum dulu, minum.
Aduh, Bah.
aduh aduh bah
Lu ambil sendiri ah, lu ambil sendiri.
Kita makan. Empat.
Apa sih, Dul?
Ayam lagi nih. Waduh.
Lu sih.
Kebetulan ya ada nasi.
Masya Allah, Abah.
Umi, orang ngasih salam kok bukannya disautin sih?
Gembel kelaparan kesurupan, makanya begitu.
Kita kagak ditanggapin juga udah salam.
Gimana kita kagak kelaparan?
Yang bangun kita untuk buka ya kagak ada.
Emang bener-bener kalau kebangetan nih berdua ya.
Tega bener.
Lu kan pada tahu gue nih sama Abah kan puasa.
Eh, jangan nyalahin orang dong.
Orang udah digedor-gedor sama aye.
Sampai serak nih suara kagak bangun-bangun.
Masa sih, masa sih.
Enak dong, tapi banyak. Iya.
Makanya tidur jangan kayak kebo.
Biarin aja, Bah.
Umi sumpahin biar besok-besok dia kebablasan.
Biar mana dia ngerasain ntar gimana telatnya buka.
Orang beriman maghrib kagak tidur.
Sialan lo.
Emang gedean iman lu, gedean iman gua juga.
Iman lu kayak kerupuk.
Kena air langsung loyo.
Abah denger-denger lu ada rencana mama.
Rencana apa tuh?
Insya Allah, Bah.
Besok pendaftaran untuk pesantren kilat akan dibuka.
Lu tuh kenapa sih bikin malu si Rahmadi SH?
Masa dia mau membantu pesantren ecek ecek kayak begitu?
Itu kan bikin jatuh pamornya aja.
Sebagai anggota dewan.
Umi, pamor seseorang itu gak akan turun di mata Allah.
Kalau niatnya untuk berbuat kebaikan.
Kebaikan sedikit apa pun, Mi.
Lagian, Rahmadi SH sebentar lagi gak akan menjabat sebagai anggota dewan.
Dia kan mau ngundurin diri.
Nggak boleh dibiarin, Bah.
Kita mesti telepon deh.
Bisa turun nih gengsi abah nih.
Masa udah gembar-gembor mau punya mantu anggota dewan, kagak jadi.
Buruan deh Pak telepon.
Kita mesti larang.
Supaya dia jangan ngundurin diri.
Muka kita mau taruh di mana kalau dia bunuh diri?
Udah cepetan.
Ya udah ya.
Eh, Naramadi.
Katanya mau mengundurkan diri dari anggota dewan.
Nah, terus terang aja nih ya.
Gua denger rencana aja gua udah gak setuju.
Apalagi kalau beneran lu mundur, makin kagak setuju lagi gua tau.
Karena lu sampai ngundurin diri dari anggota dewan, itu artinya secara langsung lu sudah mengundurkan diri dari calon menantu gue.
Ah, pokoknya gua nggak mau denger alasan lu.
Cuman gua minta lu.
Pikirkan baik-baik atas keputusan lo itu.
Andai kata lu keluar dari anggota dewan, lu gua tolak jadi mantu gue.
Masya Allah, kenapa jadi begini?
Be, Mak, Nya, Cing, Kong.
Ini mau cerita apa sih?
Ono anaknya Bang Kardun.
Si Raun maksudnya?
Kenapa dia? Sakit lagi?
Sakit. Orang tadi aja diuber sama si Topan.
Yang benar.